Dewan Perwakilan Rakyat akan menerima dan mendengarkan aspirasi dari mahasiswa yang menggelar aksi menolak RKUHP di depan gedung DPR Selasa siang.
Hal ini disampaikan Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad.
Sufmi Dasko mengatakan aksi yang akan digelar mahasiswa tersebut sepenuhnya dilindungi undang-undang.
Ia mengatakan Komisi 3 akan menindaklanjuti masukan dari mahasiswa.
Pertama, menyatakan pendapat di depan umum itu merupakan hak yang dilindungi oleh undang-undang.
Namun terkait dengan RUKUHP, kami sampai saat ini belum juga meneruskan surat kepada pemerintah.
Dikarenakan kami juga masih menunggu hasil sosialisasi yang waktu itu ditugaskan kepada pemerintah terhadap rancangan undang-undang tersebut.
Sehingga progresnya menurut kami belum ada kemajuan apa pun dan kepada teman-teman yang melakukan unjuk rasa.
Akan perhatikan aspirasinya.